Nah, bagi Anda penggemar buah pisang, ada varian baru dalam menikmatinya.
Menggunakan bahan pisang kepok khas lereng Gunung Semeru Lumajang,
Strudel pisang mempunyai cita rasa yang menggoda dan terlebih lagi sehat bagi tubuh.
Seperti apa? Berikut liputannya.
Strudel pisang ini merupakan hasil inovasi Sri Utami, warga perumahan Bumirejo Permai Lumajang.
Dibantu tiga karyawannya, ia membuat kue strudel berbahan pisang kepok khas lereng Gunung Semeru, Lumajang.
Usaha yang sudah digeluti sejak 2 tahun lalu ini berawal saat ia membuatkan kue untuk anaknya.
Karena pisang sangat melimpah di Lumajang, ia pun membuat kue strudel berbahan pisang.
Hasilnya, saat warga mencicipi, banyak yang tertarik dan menyukai strudel buatannya.
Ia pun memantapkan hati menggeluti usaha tersebut.
Ide awalnya itu berawal dari anak-anak saya.
Dulu sebenarnya saya itu menciptakan ini, saya kolaborasi antara pastry sama roti, pisang sama keju.
Alhamdulillah permintaannya itu banyak di pisang.
Untuk membuat kue strudel tidaklah sulit.
Pertama, usai adonan tepung dipipihkan, ratakan coklat di atas adonan.
Kemudian taruh pisang kepok yang sudah dipotong kecil-kecil di atasnya.
Selanjutnya, taburkan coklat meses di atasnya dan tutup kue tersebut dengan melipatnya.
Olesi bagian atas kue dengan kuning telur dan beri parutan keju di atasnya.
Dan yang terakhir, oven kue strudel selama 30 menit dengan suhu 160 derajat Celcius.
Setelah matang, strudel pisang pun siap dinikmati.
Rasa coklatnya juga enak, nggak.
Bikin serik di tenggorokan.
Ya, yang paling enak pas dimakan.
Gimana? Waktu.
Enak ya.
Strudel pisang buatan Sri Utami ini mempunyai keunggulan dibanding kue strudel lainnya.
Selain enak, karena berbahan pisang, strudel mengandung banyak vitamin dan zat besi yang baik untuk pencernaan.
Nur Hadi Wicaksono.